Kita beralih ke informasi soal wacana pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Megawati.
Saudara politikus PD Perjuangan Junimart Girsang menegaskan
Hubungan antara Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto terjalin baik.
Junimart menyebut Megawati dan Prabowo memiliki hubungan baik dan tidak ada masalah.
Ia menegaskan kemungkinan Megawati dan Prabowo akan bertemu bisa saja terjadi.
Selama untuk kebaikan bangsa.
Pribadi hubungannya baik-baik saja, nggak ada masalah. Tapi kalau Abang sendiri memungkinkan nggak ada pertemuan dari Ibu Mega dengan Pak Prabowo?
Kemarin Bang Habibur juga mengatakan hubungan keduanya baik gitu. Ya, dalam politik apa yang tidak mungkin? Yang tidak mungkin bisa mungkin dalam politik.
Sepanjang itu untuk kebaikan dan untuk kemaslahatan masyarakat dan rakyat, kenapa tidak?
Kan boleh-boleh saja. Iya kan? Kita tunggu saja.
Tapi soal rencana pertemuan itu akan diatur oleh DPP gitu di tingkat.
Kita tunggu saja. Ya, saya bukan DPP, kita tunggu bagaimana DPP bisa menyikapi ini secara baik.
Sementara itu, Saudara, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Prasetyo Hadi melihat
Wacana pertemuan Megawati dan Prabowo merupakan hal yang baik.
Apalagi bisa dilakukan di bulan suci Ramadan.
Namun ia menyebut hingga kini wacana pertemuan kedua pimpinan bangsa ini masih menunggu waktu.
Terus terang saya belum mendapat informasi kalau pertemuan itu.
Tapi seandainya itu bisa terjadi, alangkah lebih baiknya di bulan suci Ramadan ini.
Semua rukun bersatu para pemimpin-pemimpin kita.
Ya sepanjang itu semangatnya untuk kebaikan, untuk kepentingan bangsa dan negara, saya kira nggak ada masalah.
Tapi terus terang saya belum mendengar informasi adanya rencana pertemuan itu.